Seorang buron kasus korupsi Kejaksaan Negeri Mojokerto mencoba melarikan diri saat akan ditangkap Jumat siang.
Naas, ia mengalami patah tulang setelah terjatuh dari lantai 2 rumahnya.
Suminto Adi, buron kasus korupsi Bank Perkreditan Rakyat Kabupaten Mojokerto, tergeletak usai terjatuh dari lantai 2 rumahnya.
Suminto mencoba melarikan diri saat petugas Kejaksaan Negeri Mojokerto dibantu Kejaksaan Kota Malang dan Polres Malang.
Hendak menangkap Suminto di rumahnya di kawasan perumahan Gria Shanta, Malang.
Mantan anggota DPRD ini berusaha kabur dengan membobol plafon dan melompati dua rumah.
Namun usahanya diketahui para petugas yang sudah 2 hari menunggu sekitar rumahnya.
Setelah melewati dua rumah, hanya ada tanah kosong sehingga tidak ada lagi jalan melarikan diri.
Namun Suminto tetap meloncat hingga terkapar akibat patah tulang.
Pelaku yang sudah buron selama 2 tahun diduga terlibat kasus korupsi BPR sebesar 1 miliar rupiah.
Ia langsung dilarikan ke Rumah Sakit Saiful Anwar untuk mendapat perawatan.
Seusai dirawat, pelaku dibawa ke Kejaksaan Mojokerto untuk proses hukum lebih lanjut.